Sekilas tidak ada yang berbeda dari sosok Asdilita Okta Gumaningrum.
Layaknya guru lainnya, ia mengabdi sepenuh hati mencerdaskan anak negeri.
Ada sekelumit cerita di balik dedikasinya di dunia pendidikan di Kota Pekanbaru.
Sebuah perjuangan tak mengenal batas pada dirinya yang memiliki keterbatasan.
Lita, ia akrab disapa.
Wanita kelahiran Metro Lampung 30 tahun silam ini mengalami kelumpuhan pada kaki kiri bawaan lahir.
Untuk menunjang aktivitasnya sehari-hari, Lita dibantu kaki palsu yang membuatnya terus bergerak.
Menembus batas seorang penyandang disabilitas.
Dengan segala keterbatasannya, Lita kini menjadi seorang guru berstatus pegawai negeri sipil Kementerian Agama di Pekanbaru Riau.
Lita saat ini mengajar di Madrasah Tsanawiyah Negeri.

Banyak tahapan hidup yang sudah dilalui membuat keterbatasan tidak menjadi penghalang bagi Lita, mengabdi sebagai seorang guru.
Menggunakan sepeda motor, setiap pagi Lita harus menempuh jalan-jalan kota Pekanbaru sejauh 15 km menuju sekolah MTSN 1 Andalan.
Dalam Islam tuh ya, kita hidup cuma sekali di dunia ini ya.
Jadi saya ingin memberikan yang terbaik.
Saya lakukan. Yang bisa saya perbuat, saya perbuat.
Selagi itu memang betul yang Allah ridhoi.
Jadi dengan segala keterbatasan saya itu juga bukan sebagai alasan saya untuk tidak bisa meraih apa yang saya inginkan.
Senyuman ramah dan tegur sapa selalu mengawali hari Lita saat beraktivitas di sekolah.
Dukungan penuh dari segenap majelis guru di MTSN 1 Andalas.
Membuat Lita kian percaya diri.
majelis guru yang membuat lita kian percaya diri
bagi guru maupun siswa di mtsn satu andalan tidak pernah memandang lita dari sisi kekurangannya

Perjuangan dan semangat yang dimiliki Lita dianggap menjadi suatu kelebihan sebagai motivasi bagi guru dan siswa.
Kelebihan yang luar biasa sehingga menjadi semangat tersendiri.
Untuk lebih semangat hidup.
Pribadi Lita yang hangat dan ceria membuat siswanya betah berlama-lama mengikuti pelajaran.
Di sekolah, Lita dikenal sebagai sosok guru yang kreatif dan inovatif.
beberapa bulan ini sudah
Beberapa bulan ini.
Udah berapa bulan? Nah. Dapat Bunda Mengajar, Bunda Lita Mengajar. Itu ada.
Dimengerti, mudah dipahami pembelajaran tunggal lita.
Saya Bu Talita mengajarnya bagus.
Mita besar dan tumbuh dari keluarga dengan ekonomi pas-pasan di kota Metro Lampung.
Ia dibesarkan orang tua tunggal bernama Marwa Atun.
Seorang pensiunan guru di Kota Metro Lampung yang kini membuka usaha catering dan tata rias pengantin sebagai pendapatan tambahan.
Tapi yang saya motivasi ke dia setiap hari, setiap saat selalu.
Kamu nggak usah minder, nggak usah takut, nggak usah malu.
Takdir ilahi, kamu jalanin aja.
Asal kamu pinter, asal kamu percaya dengan kamu, dengan Allah, insya Allah.
Kamu nanti hidupnya enak, nak.
Ya ya mah iya.
Asdilita adalah potret perjuangan tak kenal lelah yang menjadikan kekurangan menjadi suatu kelebihan dapat mengantarnya meraih impian.
Motivasinya yang tinggi patut menjadi pelajaran.
Rian Novitra, Pekanbaru.